Saudara Cawapres Mahfud MD merespons kabar menantu Joko Widodo, Erina Gudono, yang masuk radar Gerindra sebagai calon bupati di Pilkada Sleman.
Istri dari Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep, Erina Gudono, mulai masuk ke radar kandidat yang diperhitungkan oleh DPC Gerindra Sleman untuk didorong maju dalam pemilihan bupati pada tahun ini.
Erina masuk radar kandidat peserta pilkada oleh Gerindra karena sosoknya yang masih muda.
Terkait Erina yang masuk dalam bursa pilkada, calon wakil presiden Mahfud MD memberi respons singkat.